Selanjutnya, saudara, sekeluarga terlibat bisnis narkoba.
Dua perempuan pedagang lumpia di Cibeunying, Kota Bandung,
Jawa Barat digerebek polisi karena menjadi kurir sabu.
Dari hasil penyelidikan peredaran narkoba.
Nyatanya melibatkan satu keluarga.
Dua perempuan pedagang lumpia di Cibeunying, Kota Bandung Mau cobain nih Teh sagunya di sendok. Bisa.
Keduanya ditangkap usai menjadi kurir narkoba jenis sabu.
Dari kedua tersangka, petugas menyita barang bukti narkoba.
Jenis sabu-sabu seberat 60 gram.
Ironisnya, bandar narkoba adalah sang suami.
Dari salah satu tersangka yang berhasil kabur.
Dari penangkapan ini, polisi turut membawa adik sang bandar.
Yang juga dilibatkan dalam peredaran narkoba.
Ngajak ibu. Tugas ibu apa? Disuruh baru kita kerjakan, gitu ya.
Tidak menyadari atau bagaimana menyadari itu salah.
Titipan, nyimpan berapa banyak? 40 gram.
Sat Narkoba Polrestabes Bandung telah menangkap total 41 tersangka.
3 minggu ya setelah Hari Raya Idul Fitri.
Kita memiliki 30 perkara, 30 kasus, 30 laporan polisi.
Dengan 41 tersangka yang terdiri dari 39 laki-laki.
Adapun dari ke-30 perkara ini kita mengungkap narkotika sebanyak 22 kasus.
Sedangkan untuk narkotika daun ganja sebanyak 4 kasus.
Dan narkotika tembakau sintetis sebanyak 2 kasus.

Mulai dari ganja, tembakau sintetis hingga sabu.
Para tersangka dikenai pasal tentang narkotika.
Dengan ancaman minimal 6 tahun dan maksimal 20 tahun penjara.
Serta denda paling sedikit 1 miliar dan paling banyak 10 miliar rupiah. Abdul Rohim, Kompas TV Bandung, Jawa Barat.